Setelah 4 jam penggeledahan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK keluar dari Lapas Sukamiskin.
Para penyidik KPK terlihat membawa sejumlah barang dari dalam lapas.
Pelaksana harian Kalapas Sukamiskin Kusnali membenarkan KPK kembali melakukan penggeledahan terhadap dua kamar.
Yang sebelumnya telah dilakukan penyegelan oleh KPK, yakni Marcel Khairi Wardana dan Fuad Amin.
Menurutnya KPK membawa tiga tas yang berisi sejumlah dokumen.
Kusnali dan pihak lapas tidak mengetahui spesifik apa saja barang yang dibawa.
Selain menggeledah dua kamar tersebut, KPK juga menggeledah ruang kalapas yang disegel KPK pada Sabtu dini hari.
Yang diambil itu ada 3 kontainer plastik yang di dalamnya nggak tahu, yang jelas itu berkas-berkas. Kalau di kedua kamar itu ada apa aja, Pak? Ya itu, barang-barang seperti mungkin berkas.
Yang dimasukkan ke dalam 3 kontainer plastik. Apa aja, Pak? Yang jelas yang tahu yang saya ambil, yang diambil oleh pihak KPK adalah itu.
Apakah ada barang elektronik juga, Pak, di dalam dua kamar itu? Nggak ada, nggak ada.
Itu di berkas.
Apa aja, Pak, itu, Pak, di dalam kamar, Pak?
Yang jelas berkas saja.